Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung melalui sambungan virtual dengan Senat Mahasiswa FISIP Universitas Mustopo.
Silahkan teman-teman dari Mustopo.
Emang kalau Jakarta. Ya, oke. Ayo kita bantulah rame-rame.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Seluruh pembicara dan pemirsa di seluruh Indonesia yang menyaksikan tayangan ini.
Ya, pertama-tama yang saya cermati dan saya lihat dari perbincangan tadi adalah bahwa dikatakan oleh Demokrat.
Misalkan ya kita ini tidak perlu menunjukkan kemesraan ya, tapi dalam beberapa pertanyaan tadi.
Ada jawaban-jawaban yang tidak sama.
Di antara koalisi perubahan ini.
Ya memang tidak bisa kita nafikan bahwa koalisi perubahan ini mendapatkan tekanan-tekanan ya.
Dan yang patut dicurigai adalah pemerintah.
Dan koalisi perubahan ingin menonjolkan bahwa seolah-olah koalisi ini adalah koalisi yang tidak transaksional.
Apakah Demokrat masih sanggup untuk bertahan atau Koalisi Perubahan masih sanggup untuk bertahan?
Karena kalau tadi Demokrat bilang bahwa ini adalah sudah tertulis di dalam piagam.
Dan koalisi perubahan selalu membawa-bawa piagam.
Ya, kita belum lepas dari ingatan kita tentang perjanjian batu tulis.
Kan politisi biasa kan, kalau kata lagu anak muda sekarang itu kan.
Dan yang ingin garis bawahi adalah sebetulnya.
Ini semua sebenarnya adalah efek daripada adanya presidensial threshold.
Maka dari itu kami mahasiswa ingin menyuarakan kembali bahwa presidensial threshold ini harus dihilangkan.
Sehingga.
Partai politik dapat menyalurkan aspirasinya, mencalonkan capres sesuai ideologis mereka.
Itu yang kami harapkan.
Jadi ya saya berharap bahwa koalisi perubahan ini memang dapat bertahan agar pemilu kita menjadi lebih bermutu.
Karena kan alasannya adanya presidensial threshold untuk menghemat biaya pemilu.
Toh hari ini kita sama-sama saja melihat bahwa biaya pemilu ini membengkak.
Lagi pula kita berani merogoh kocek.
Kenapa kita tidak berani merogoh kocek untuk menghasilkan pemilu yang bermutu dan demokratis?
Oke, jadi pertanyaannya apa nih?
Saya nggak mau banyak bertanya sebenarnya.
Apakah koalisi perubahan ini sanggup menjadi diferensiasi atau determinasi dari politik transaksional yang kita saksikan hari ini?
Atau mungkin menjadi bagian daripada politik transaksional.
Ya, selamat malam.
Saya rasa dari masa ke masa adalah hal yang paling seru untuk dibahas.
Dan saya setuju sama Bang Sahroni di awal bahwa sepertinya saat ini jauh lebih baik untuk memikirkan stabilitas nasional.
Karena tidak ada urgensi untuk terburu-buru mengusulkan hal tersebut.
Termasuk timing mengumumkan cawapres itu sendiri.
Mendeklarasikan cawapres tanpa tekanan dari pihak mana pun.
Tentunya yang menjadi saya, apakah akan tetap solid dan konsisten dalam koalisi atau justru salah satunya akan berbalik arah.
Jika tokoh yang disodorkan partai koalisi ini tidak dipilih.
Yang saya harap Pak Anies mendeklarasikan tanpa tekanan dari pihak mana pun.
Oke, menarik sekali tadi tuh.
Kalau misalnya nama yang dideklarasikan tidak sesuai, apakah akan ada yang balik badan?

dan mahasiswa berharap bahwa mas anies ini akan berbalik badan
Dalam tekanan ketika mendeklarasikan nama cawapresnya.
Saya mau ke Kang Pipin dulu.
Nanti kemudian satu-satu.
Ya, di PKS itu pengambilan kebijakan untuk capres cawapres itu ada di musyawarah majelis syuro.
Jadi untuk berubah menjadi calon yang lain susah.
Jadi memang ada peluangnya tetapi ya sangat kecil.
Jadi dan 99 orang ini adalah orang-orang yang well educated.
Kemudian paham ideologi.
PKS dan kira kira mendengarkan aspirasi kader dan struktur.
Jadi bagi kami adalah ketika kami punya rekam jejak.
Ketika kami sudah memutuskan, maka kami istiqomah di situ.
Kita akan terus sampai akhir.
Jadi kecuali misalnya ada kondisi yang tidak memungkinkan itu.
Tapi sampai saat ini kami loyal.
Kami setia dengan Mas Anies Baswedan.
Dan kita akan berjuang bareng Demokrat dan Nasdem.
Jadi saya kira ketika tadi ada, dan saya kira aspirasi dari teman-teman.
Saya kira bagus ya.
Tetapi insya Allah kami solid sampai saat ini.
Apa pun keputusannya Mas Anies tidak akan balik badan ya?
Kan sudah disampaikan tadi.
Itu tadi pertanyaan mahasiswa itu.
Saya pikir tadi pertanyaannya ini presenter.
Jadi gini, kalau kami mengapresiasi tadi disampaikan oleh teman-teman mahasiswa ya.
Mustopo tadi, inilah yang kami senang ya.
Bagaimana teman-teman mahasiswa ini punya kepedulian.
Sehingga kalau misalnya peduli, perhatian, dan coba mencari tahu.
Ya, terhadap situasi saat ini akan sangat baik.
Nantinya pada saat di Pilpres dan Pileg dua.
Karena pemilih yang cerdas, yang tahu betul siapa capres, siapa cawapresnya.
Siapa calon anggota dewannya.
Ini akan membuat kualitas demokrasi kita akan jauh meningkat.
Kalau masalah komitmen sudah tegas dan jelas.
Saya sampaikan, mau ditanya di TV apa, media apa.
Dari bulan Oktober 2022 sampai dengan hari ini saya jawab tegas dan jelas.
Saya baru selesai rapat dengan Mas Ahaye tadi sore.
Dan di situ, ya, di situ juga tegas dan jelas.
Pada saat ditanyakan.
Ya, saat ini kita masih terus bersama Mas Anies Baswedan di Koalisi Perubahan.
Ini kan tadi sampai tadi saya bilang.
Tapi komitmennya Mas Ahaye sampai nanti ya?
Kita akan jalan bareng gitu loh.
Ya, bagaimanapun ya, godaan banyak, tekanan banyak.
Sudah disebutkan tadi oleh Pak Sudirman Said juga gitu.
Nasdem ada kena tekanan, kami juga, PKS juga.
Tapi kami seperti kata Mas Adi Prayitno.
Wah, ini dia.
Dengan Mas.
Anies Baswedan memilih cawapresnya.
Itu tadi mahasiswa kan bilang.
Jangan ada keterpaksaan, tekanan bagi Mas Anies mengumumkan pendampingnya dan partai-partai yang ada di koalisi perubahan.
Jangan menekan, kemudian jangan sampai balik badan.
Itu tadi harapannya mahasiswa.
Malah kita mau nyampein ke adik-adik.
Dengan kondisi sekarang.
Dan konsen pada hal pada kepentingan nasional.
Jadi adik-adik ini lebih baik hanya melihat para petarungnya.
Dan mudah mudahan apa yang terjadi ke depan dengan peperangan yang terbuka ini.
Adik-adik bisa memilih pada pemimpin yang tepat dan sangat bijak dalam.
Oke.
Menjaga negara ini yang lebih baik.
berarti nasdem akan terus bersama dengan anies sampai ke pendaftaran ya
Nggak akan balik badan apa pun keputusannya.
Kalau Nasdem udah jelas yang mendeklarasi.
Dan sampai akhir.
Dengan penuh banyak pengorbanan.
Dengan pengorbanan yang luar biasa. Ya.
Mas Adi terakhir.
Saya ingin mengutip satu diktum dalam politik.
Tak ada teman yang abadi dalam politik.
Yang abadi itu adalah soal kepentingan.
Kalau kemudian Nana tadi membocorkan soal pertemuan Prabowo dengan.
SBY di Pacitan beberapa waktu yang lalu.
Saya jadi ingat proposal Nasdem beberapa bulan yang lalu, Bang.
Ketika mencoba untuk menawarkan duet antara Ganjar Pranowo dan Anies Baswedan.
Dulu saya membayangkan PDIP itu tidak akan berkomunikasi dengan Partai Demokrat.
Hasto di berbagai kesempatan selalu ngomong.
Haram hukumnya berkoalisi dengan Demokrat dan PKS.
Itu bagaimana kita menjelaskan antara air dan minyak ini?
Itulah yang kemudian membuktikan ke saya bahwa politik kita ini soal last minute.
Dan Demokrat dan PKS dan Nasdem pasti bicara tentang bagaimana kekuasaan di 2024 itu bisa diakumulasi.
Jadi membayangkan politik lillahi ta'ala itu dalam konteks pemilu bagi saya agak rumit sekarang.
Nah, syukur kalau apa yang disampaikan oleh Kang Pipin, Bang Herzaki dan Bang Ahmad Syahroni.
Politiknya ikhlas lillahi ta'ala.
Siapa pun wakilnya Anies pokoknya tegak lurus.
Daftar KPU selesai.
Nah, ini akan membantah diktum politik yang mengatakan bahwa kekuasaan itu adalah segala galanya.
Poros perubahan ini ingin membalikkan teori itu bahwa kawan adalah segala galanya.
Mantap ini, Bang.
Ini akan jadi desertasi khusus nanti.
Dan akan jadi penelitian.
Tapi itu waktu yang akan menjawab itu.
Nanti kita tunggu. Waktu yang akan menjawab.
Waktu yang akan membuktikan apakah koalisinya tetap bertahan sampai ke pendaftaran.
Kita nggak tahu.
Yang penting kan Aniesnya berlayar.
Harapannya Mas Adi kan?
Semoga saya disebut bukan provokator lagi.
Nah, setelah ini kita akan menyaksikan penampilan dari teman-teman komisi co.
Sebagai bagian dari sentilan sentilun begitu ya.
Tentang kondisi di koalisi perubahan Anies Baswedan.
tapi kita harus jeda
Bersama kami di Political Show.